Kini saatnya kami informasikan seputar informasi penyelenggaraan ibadah haji tahun 2024.
Kelompok terbang 43 akhirnya tiba di Mekah pada Sabtu dini hari.
Sebelumnya kloter asal Semarang, Jawa Tengah ini terlambat 15 jam karena gangguan maskapai.
Jemaah haji kloter 43 tiba di hotel di wilayah Raudah pada Sabtu dini hari.
Mereka mengalami keterlambatan sekitar 15 jam.
Seharusnya mereka diberangkatkan pada tanggal 24 Mei jam 00.40 waktu Indonesia Barat.
Namun baru diberangkatkan pada pukul 4 sore dengan pesawat GA 6.
Mereka tiba di Bandara Internasional King Abdul Aziz Jeddah pada Sabtu dini hari.
Para jemaah mengaku lega setelah tiba di Mekah.
Mereka akan melakukan umroh wajib pada Sabtu sore.
Mereka memakai kain ihram sejak dari embarkasi Semarang, Jawa Tengah dengan mengambil mikot di atas pesawat saat memasuki wilayah Yalamlam.
Meski sudah mendapatkan kompensasi keterlambatan dari maskapai, jamaah berharap maskapai penerbangan melakukan perbaikan.
Tadi sampai di Jeddah jam
Alhamdulillah kondisi jamaah sehat, baik, dan kami menghibur mereka.
Mereka juga merasa terhibur dan senang hati.